Kemudian merawat daripada tubuh kita.
Seperti halnya juga di pasar modal, ada yang namanya trader, ada yang namanya investor.
Which is topi itu adalah daratan semua.
Perubahan signifikan memang ada kita lihat langsung di sana.
Tanpa takut, Linda mengambil batu kali yang ada di dekat rumahnya dan melemparnya ke arah tawuran.
Nggak cuman ada di restoran bintang 5 atau hotel bintang 5.
Pastinya cukup besar juga apalagi.
Yang pertama adalah tipe Z, RZ, dan juga GT untuk varian bensin.
Anda dapat mengirim surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090 Jakarta 12810 Indonesia.
Desain futuristik yang dimiliki Omoda E5 juga menyatu dengan ground clearance yang mencapai 190 mm.
Namun para penjual tetap bertahan.
Intelkam, reserse, semuanya perangkat-perangkat kepolisian pasti sudah mengetahuinya. Saya meyakini itu gitu.
Jadi kalau bahasa Indonesia secara sederhana mungkin bisa dibilang.
Karena lenca memiliki kandungan bernama